Sejumlah lembaga permasyarakatan di beberapa daerah memberikan remisi Idul Fitri bagi warga binaan Muslim.
Remisi ini diberikan atas dasar kemanusiaan dengan syarat warga binaan telah menjalani masa pidana lebih dari 6 bulan dan berkelakuan baik.
Pemberian remisi Hari Raya Idul Fitri, salah satunya dilakukan di Lapas Narkotika Cipinang, Jakarta Timur.
Pemberian remisi dilakukan secara simbolis kepada perwakilan warga binaan.
Di Lapas Narkotika Cipinang sendiri, terdapat 2.417 warga binaan yang mendapatkan remisi khusus Hari Raya Idul Fitri. Dan 25 di antaranya dinyatakan bebas langsung.
Sementara untuk di lapas, rutan, dan lembaga pemasyarakatan se-DKI Jakarta, dari total 14.725 warga binaan.
Sebanyak 8.906 warga binaan mendapatkan remisi mulai dari 15 hari hingga 1 bulan. Sebanyak 158 di antaranya dinyatakan langsung.
Pemberian remisi Hari Raya Idul Fitri diberikan kepada warga binaan yang telah memenuhi persyaratan administratif dan substantif.
Tentang remisi, sebanyak 8.906 orang di DKI itu mendapat remisi khusus Hari Raya Idul Fitri.
Terdapat 385 warga binaan yang mendapatkan remisi hari raya atau pengurangan masa tahanan hari raya.
Pemberian remisi Lebaran untuk warga binaan Lembaga Pemasyarakatan Kelas 2B Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Mulai dari 1 minggu hingga bebas.
Salah satunya Dedi, warga binaan ini menyambut bahagia karena dirinya mendapat remisi Lebaran Idul Fitri tahun 2024 selama satu bulan.
Sehingga semakin dekat dengan masa pembebasan.
Terima kasih, bahagia bisa kumpul lagi sama keluarga, Pak.
Nggak akan mengulangi lagi. Jadi orang yang benar.
Terus ke depan gimana nih setelah bebas?
Di Jawa Timur, ada total 16.692 warga binaan pemasyarakatan atau narapidana yang mendapatkan remisi khusus Hari Raya Idul Fitri.
Dari total tersebut, ada 133 warga binaan pemasyarakatan, yang di antaranya 3 warga binaan di Lapas Kelas 2A Sidoarjo yang dipastikan.
Dapat kembali langsung berkumpul bersama keluarga dalam momen Lebaran tahun ini.
Pemberian remisi di masa Idul Fitri diberikan kepada warga binaan yang muslim dengan syarat telah menjalankan masa pidana lebih dari 6 bulan dan berkelakuan baik.